Kamu tahu Aksan, ibu hari ini bahagia sekali.
Karena ibu menyaksikan kematiannya Laras.
Itu artinya salah satu dendam ibu sudah terbalaskan.
Dan sekarang Ibu tinggal memikirkan bagaimana caranya Ibu membalaskan dendam Ibu pada Nena dan Aida.
Harus hancur. Mereka.
Aku pulang dulu ya.
Kamu pasti lagi sedih ya?
Karena kamu belum bisa ngomong ke Riza kalau Bularas itu masih hidup.
Karena tiba-tiba tadi Indira muncul.
Kamu tenang aja, Aida.
Nanti pasti kita bisa nemuin saat yang tepat untuk ngomong ke Riza soal ini.
Muka kamu kok sedih banget, Aida?
Sebenarnya aku nih masih kepikiran soal bapak, Dok.
Sebelum kejadian Bularas ini kan Bapak marah banget sama aku soal aku ini anaknya siapa.
Aku yakin Pak Firman itu pasti.
Dia mungkin cuma kaget, Aida.
Jauh dalam hatinya.
Dan aku rasa dia nggak serius dengan kata-katanya itu.
Aku sedih kalau bapak begini sama aku.
Atau gini deh, gini.
Sekarang gimana kalau kita ke rumah Pak
Firman.
Kita coba bicara lagi tentang ini sama Pak Firman ya.
Kenapa jadi seperti ini, Nak?
Bapak nggak nyangka kamu bisa berbuat seperti itu.
Bapak sebenarnya nggak mau marah seperti itu sama kamu, Da.
Hati Bapak benar-benar sakit.
Sakit.
Bapak jangan banyak pikiran kayak gini dong, Pak.
Nanti kalau Bapak sakit gimana?
Lagian aku yakin kok, Pak.
Aida ngelakuin semuanya itu karena ada alasan yang tepat.
Mendingan Bapak omongin baik-baik aja sama Aida, Pak.
Semuanya jadi rumit dan berkembang seperti ini?
Harusnya dari awal aku gak membiarkan masalah ini berlarut-larut seperti ini.
Harusnya aku jujur sama Firman.
Kalau memang bayi yang Lila lahirkan bukan Aida.
Karena bayi yang Lila lahirkan itu laki-laki.
Saya yang salah.
Saya yang salah.
Apanya yang salah?
Seandainya saya tidak membuang bayi Lila ke panti asuhan itu.
Nena dan Surya.
Tidak akan curiga soal anak mereka.
Seandainya saya tidak menuruti kemauan kamu.
Aku tidak ingin melihatnya.
sekarang lebih baik bayi itu kebuang
Itu kamu buang.

Apa? Jadi Bapak pernah ngebuang Aida ke panti asuhan? Jadi

Bapak pernah nggak menginginkan Aida?
Bukan, bukan, bukan begitu maksud Bapak.
Dah waktu itu Bapak khilaf.
Bapak nggak sadarkan diri.
Tapi akhirnya Bapak menyesal.
Bapak buru-buru mengambil kamu pada saat itu, Nak.
Selama ini.
Selama ini Bapak nggak mau ngakuin Aida jadi anaknya Bapak.
Karena Aida emang bukan anak kandung Bapak, kan?
Lepasin. Aida, tunggu.
Aida! Aida, jangan pergi, Aida! Aida, jangan.
Jangan tinggalkan Mama sendiri.
Jadi Bapak pernah buang aku ke panti asuhan.
Apa jangan-jangan selama ini Bapak emang gak pernah menginginkan aku?
Aku ini kan emang bukan anak kandungnya Bapak.
Lagi pula mana ada sih orang yang menyayangi hasil hubungan istrinya dengan laki-laki lain.
Nggak mungkin ada.
Kamu jangan sedih terus, Aida.
Kamu kan dengar Pak Firman bilang.
Dia menyesal sudah melakukan itu, Aida.
Kamu gak boleh sedih terus.
Aku nggak mau.
Masalah ini berakibat buruk buat kesehatan kamu.
Kamu tahu, Aksan?
Ibu hari ini bahagia sekali.
Karena ibu menyaksikan kematiannya Laras.
Salah satu dendam ibu sudah terbalaskan.
Ibu tinggal memikirkan.
Bagaimana caranya ibu membalaskan dendam ibu pada Nena dan Aida.
Harus hancur.
Mereka harus menderita.
Nasibnya harus sama seperti Laras.
Ibu benar-benar keterlaluan ya, Bu.
Ibu Laras baru aja meninggal.
Ibu nggak seharusnya bersikap kayak gini.
Yang nyebabin bapak itu sampai bunuh diri.
Itu bukan Bularas.
Ngapain Ibu pikirin itu?
Ya memang sih Nena yang sudah
Fitnah ayah kamu.
Tapi Laras juga punya andil.
Kalau dia nggak terhasut sama omongannya Nena.
Dia nggak akan memecat ayah kamu sembarangan.
Kamu sudah berjanji sama ibu untuk membantu ibu balas dendam.
Ibu meminta kamu untuk membalaskan dendam ibu.
Pada Nena dan Aida.
Dan setelah Ibu pikir,
Tania itu udah gak ada gunanya lagi sekarang.
Karena Laras sudah meninggal.
Jadi sekarang ibu minta kamu untuk mendekati Aida.
Maksud ibu apa sih?
Bukannya ibu ngelarang aku buat ngedeketin Aida.
Ya memang dulu seperti itu.